Menjelang perhelatan prestisius Piala Dunia U17 di Indonesia, cukup ironis.
Mengingat kompetisi usia muda yang berstruktur dan berjenjang masih belum berjalan di tanah air.
Kompetisi usia muda justru sering digelar secara sporadis oleh pihak-pihak swasta.
Salah satunya Indonesia Junior League yang telah menggelar kompetisi usia dini sejak 2014.
IJL kini digelar secara konsisten untuk kelompok umur U9 hingga U13.
CEO IJL berharap kompetisi binaannya dapat digelar lebih luas lagi. Mudah-mudahan bisa.

SSB dari Bandung yang bela-belain ke Jakarta untuk ikut si IJL ini, terus dari Sumedang ada gitu. Jadi ke depan ini kita akan pelan-pelan ke Jawa Barat dulu, mungkin itu tahap awalnya. Nanti dari mulai festival dulu, terus mungkin nanti akan ada liga gitu.
Sementara itu, pemain legendaris timnas yang kini menjadi salah satu barisan pelatih di klub Como Italia,
Kurniawan Dwi Yulianto menekankan pentingnya kompetisi usia muda sebagai kawah chandra di muka pemain.
Hal ini ia sampaikan di sela-sela acara pembagian 500 bola bagi SSB di Jabodetabek.
Oleh PSSI dan salah satu perusahaan produksi.
Es Krim yang menjadi sponsor FIFA Matchday Indonesia melawan Argentina.
Di permasalahan pemain saat bertanding itu kan adanya di pertandingan gitu kan.
Kita bisa benerin di latihan benar gitu kan.
Cuman diaplikasikan di pertandingan juga gitu kan.
Jadi jam terbang atau kompetisi yang reguler ini menurut saya sangat penting untuk seluruh kelompok umur lah.
Memang makan biaya, tapi mau nggak mau, suka nggak suka emang harus dilakukan gitu kan.
Bahkan di negara-negara yang maju pun mereka sudah melakukan.
Sistem yang benar belum tentu berhasil juga gitu kan.
Jadi saya berharapnya dengan era PSSI yang baru ini benar-benar dipikirkan youth development-nya gitu.
PSSI sendiri di pengurusan baru ini telah menyadari pentingnya keberadaan kompetisi usia dini.
Oleh karena itu, menurut Exco PSSI Arya Sinulingga,
Dana khusus akan dikucurkan PSSI pada asosiasi provinsi, kota, dan kabupaten.
Untuk menggelar kompetisi usia muda di tingkat akar rumput.
Selain itu, PSSI akan kembali menggelar kompetisi elit Pro Academy dan Piala Suratin.
Mudah-mudahan dengan picuan kita di U17 ini.
Ini akan membuka mata semua orang bahwa ternyata yang namanya usia dini itu ya penting banget gitu.
Jadi ini kita harus manfaatkan U17 ini sebagai membuka mata semua pihak lah bahwa betapa pentingnya itu semua.
PSSI berharap.
Harap dapat menggelar kompetisi usia muda dari tingkat U9 hingga U23 seperti di negara-negara sepak bola yang maju.